Setelah mewacanakan pembangunan proyek kompleks parlemen.
Dewan Perwakilan Rakyat atau DPR kini tengah menggagas pembentukan sekolah parlemen bagi anggota dewan.
Namun usulan ini menuai pro dan kontra di kalangan DPR sendiri.
Ketua DPR Ade Komarudin menyatakan gagasan membuat sekolah parlemen ini guna meningkatkan kualitas anggota dewan.
Apalagi banyak kader dari kalangan artis yang dikambing hitamkan sebagai penyebab minimnya kinerja legislasi.
Sekolah parlemen rencananya diperuntukkan bagi seluruh anggota DPR dan DPRD se-Indonesia.
Meski baru sebatas gagasan, wacana ini langsung mendapat kritikan dari sejumlah fraksi di parlemen.
Ada yang menilai seleksi calon legislatif merupakan ranah partai.
Fraksi juga turut menyoroti adanya pemborosan anggaran di tengah situasi ekonomi Indonesia yang masih butuh banyak pemangkasan.
Ini yang harus menurut saya dikaji lebih mendalam, jangan sampai overlapping.
Karena kalau overlapping.
Nanti kesannya kan menghamburkan anggaran.
Karena yang di partai pun itu kan dibiayai dari dana banpol yang asalnya dari APBN dan APBD.
Kalau DPR bikin sendiri, dananya kan juga dari APBN juga kan.
Nah, ini yang harus menurut saya dikaji lebih mendalam, jangan sampai overlapping.
Karena kalau overlapping nanti kesannya kan menghamburkan anggaran.
Karena yang di partai pun itu kan dibiayai dari dana banpol yang asalnya dari APBN.

Dan untuk mengetahui latar belakang dan peta dukungan di DPR terkait wacana sekolah parlemen ini,
Kami ajak Anda untuk mengikuti ulasan koresponden Mahardika Utama langsung dari gedung DPR RI.
Ya, selamat malam.
Baik, selamat malam.
Dika, mungkin bisa Anda jelaskan apa sebenarnya yang menjadi latar belakang dari bergulirnya wacana sekolah parlemen ini?
Ya, selamat malam Indra. Ketua DPR Ade Komarudin memang memberikan sebuah gagasan atau wacana terkait dengan
Pembentukan sekolah parlemen ini berlatar belakang karena dirinya sendiri menilai bahwa kinerja DPR saat ini.
Tidak begitu baik atau tidak begitu produktif begitu.
Maka dengan itu ia merencanakan dibuatlah sekolah parlemen agar ada perbaikan dalam kualitas dan juga kinerja para legislator atau para anggota DPR ini.
Dan ini memang sebuah gagasan yang baik sebenarnya. Tetapi memang lebih tepat ini dilakukan oleh partai politik.
Tadi saya berbincang melalui saluran telepon dengan peneliti dari Formapi yaitu Sebastian Salang yang menyatakan bahwa gagasan ini cukup baik.
Tapi ini seharusnya dilakukan oleh partai politik dan jangan sampai menjadi tumpang tindih dengan tugas dan fungsi dari DPR sendiri.
Bahkan pelatihan ataupun juga pembinaan-pembinaan terkait dengan parlementaria ini juga sering dilakukan sebenarnya.
Dengan melibatkan sejumlah lembaga-lembaga.
Yang bekerja sama dengan DPR. Tapi pada faktanya juga justru menurut Sebastian Salang ini justru sangat jarang diikuti.
Atau pesertanya tidak pernah banyak begitu yang diikuti oleh anggota DPR.
Dan tadi juga saya mewawancarai sejumlah anggota DPR yang walaupun ini baru ranah wacana atau ranah gagasan saja.
Yang dihembuskan oleh Ketua DPR Ade Komarudin, tetapi memang sudah ada tanggapan-tanggapan yang nadanya cukup minor, Indra.
Tadi saya mewawancarai Syarif Hasan, Wakil Ketua Umum dari Partai Demokrat yang saat ini juga duduk di Komisi.
1 DPR bahwa fungsi dari DPR sudah jelas, yaitu adalah tiga, yaitu fungsi legislasi, fungsi pengawasan, dan juga fungsi anggaran.
Maka jika fungsi ini ditambah lagi di saat kinerja mereka pun dinilai belum begitu maksimal, maka ini akan menyalahi undang-undang.
Dan sementara Asrul Sani dari Komisi 3 DPR yang duduk di atau dari berasal dari politisi Partai Persatuan Pembangunan.
Juga menyatakan bahwa wacana ini berpotensi mengakibatkan pemborosan atau penghamburan anggaran.
Yang dilakukan oleh Dewan Perwakilan Rakyat. Indra.
Baik, Dika, jadi intinya saat ini gagasan yang disampaikan oleh Ketua DPR ini banyak tidak mendapatkan dukungan.
Atau ada juga nanti yang mendukung sehingga gagasan ini cukup banyak juga yang mendukung tapi cukup banyak juga yang menolak.
Seberapa bagaimana gambaran peta dukungan terkait dengan gagasan dari Ketua DPR RI ini?
Ya, sepanjang siang sampai sore hari ini memang suaranya ini lebih banyak yang
Menolak begitu atau lebih banyak yang kontra wacana dari Ade Komarudin ini.
Karena mereka menilai bahwa wacana ini seharusnya dilakukan oleh partai politik.
Kaderisasi atau pembinaan terhadap kader partai politik ini justru harus dilakukan oleh partai politik sendiri.
Bukan waktunya lagi dilakukan oleh Dewan Perwakilan Rakyat ketika mereka sudah seharusnya mulai bekerja.
Jadi memang ini menjadi berkorelasi juga dengan salah satu wacana terkait dengan.
Syarat yang harus diperberat lagi untuk menjadi calon anggota legislatif begitu, seperti yang diwacanakan dalam RUU penyelenggaraan pemilu.
Bahwa memang dinilai banyak sekali anggota DPR yang berasal dari non partai politik seperti dari kalangan artis ataupun juga atlet dan juga kalangan lain.
Yang merupakan di luar partai politik ini yang tidak begitu cakap.
Walaupun memang penilaian terhadap anggota DPR ini tidak bisa personal karena sifat anggota DPR ini atau kinerja mereka ini dinilai secara kolektif dan juga.
Kolegial begitu. Tapi ini memang tidak seharusnya dilakukan oleh DPR, tapi harus dilakukan oleh partai politik.
Bahkan ada wacana juga bahwa calon anggota legislatif ini harus setidaknya dididik atau dijadikan kader minimal 1 tahun sebelum mereka ditawarkan kepada masyarakat lewat kontestasi pemilihan umum untuk dijadikan calon legislatif yang nantinya duduk di gedung DPR ini, Indra.
Baik, terima kasih Mardika Utama melaporkan langsung dari gedung DPR RI.